Kamu kenapa seperti orang ketakutan?
Di depan kamu ada Kang Cecep.
Orang yang pernah di prospek Risa mau ketemu bos.
Benar namanya Mulyana.
Kalau memang benar namanya Mulyana.
Berarti dia bukan mantan anak buah saya.
Bukan sejenis gugum yang membahayakan.
Namun demikian kita harus tetap waspada.
Banyak orang baru?
Iya bos, nanti saya minta dia ketemu bos di taman aja.
Saya suruh dia berangkat sekarang buat interview dan pengarahan.
Saya datang ke sini memang untuk mengambil bisnis Bubun.
Karena Bubun ada masalah.
Masalah dengan Willy.
Juga.
Masalah dengan partner bisnis.
masalah dengan partner bisnis saya
masalah dengan willy
Tapi.
Kalian gak usah khawatir.
Saya nggak akan mengganggu pekerjaan kalian.
Apalagi menyingkirkan kalian.
Saya di sini cuma sementara.
Cuma sampai Bubun datang.
Boris ada di terminal.
Nggak ada, belum datang.
Ada kabar dari dia?
Saya telepon HP-nya mati.
Saya juga tadi telpon, HP-nya mati.
Kamu kenapa seperti orang ketakutan?
Di depan kamu ada Kang Cecep.
HP-nya kamu kasih ke
Masalah uang Sylvia.
Masalah kita berdua.
Kita selesaikan secara baik-baik.
Kalau buat bicara baik-baik.
Oke, tapi kalau buat bertarung, saya nggak berani.
Bos kelas berat.
Saya cuma kelas terbang melayang-layang.
Buat bicara baik-baik, bukan buat bertarung.
Nomor HP kamu baru?
Saya masih pakai nomor yang lama.
Bos Bubun mau ketemu saya.
Mau bicara baik-baik.
Buat nyelesain masalah uang Sylvia.
Mau gak mau saya harus percaya.
Saya pengen masalah uang Sylvia cepat beres.
Supaya saya selamat.
Dari 24 jam saya nggak ada kabar.
Cari saya di rumah sakit.
Kamu lagi sibuk?
Aku telepon dua kali gak diangkat.
Kamu berangkat sekarang.
Barusan ayamnya aja yang baru mandi.
Thank you.
Saya udah balik lagi ke kantor.
Kamu udah ketemu Bubun?
Willy sekarang lagi nemuin Bubun.
Mau beresin masalah uang Sylvia secara baik-baik.
Cuma antara dia sama Willy.
Ternyata kamu punya nyali.
Saya capek kabur kaburan terus.
Hidup saya nggak tenang.
Kejar hutang.
Padahal sebetulnya bukan saya yang hutang.
Saya nggak mau bayar hutang itu.
Karena kamu berkhianat dari saya.
Waktu terminal diambil alih Kang Cecep.
Pokoknya, kalau Bubun ingkar janji,
Saya bakal cari dia.
Terus saya bikin dia jadi perkedel.
Saya nggak ada maksud buat berkhianat.
Saya cuma mau bertahan tetap di terminal.
Supaya bisa dapat uang.
Nyicil hutang ke Sylvia.
Karena nggak bisa berharap dari bos.
Yang waktu itu ada masalah.
Sekarang masalahnya sudah jadi banyak.
Saya mau beresin satu persatu.
Berapa saya harus bayar ke Sylvia?
Sylvia udah ngebebasin bunganya.
Bos cuma harus bayar pokoknya aja.
Saya belum ada uang segitu.
Bilang ke Sylvia.
Saya ada setengahnya.
Udah ada tanda-tanda Kang Cecep sama Willy berhasil?
Kalau ada perkembangan, nanti diupdate Kang Ujang.
Dia mau bayar hutang.
Tapi uangnya baru ada setengah.
Ini saya udah mau berangkat.
Ini yang setengahnya.
itu jugaomin apel